Kita beralih ke kasus korupsi. Setelah memeriksa selama lebih dari 4 jam, Komisi Pemberantasan Korupsi menahan Direktur PT PLN nonaktif Sofyan Basir.
Tersangka kasus dugaan suap proyek pembangunan pembangkit listrik tenaga uap PLTU Riau.
Sofian Basir keluar gedung KPK pukul 23.30 menit waktu Indonesia Barat mengenakan baju tahanan KPK.
Sofian Basir yang didampingi oleh kuasa hukum Susilo Aribowo, Senin kemarin kembali diperiksa KPK terkait kasus suap proyek kerjasama pembangunan PLTU Riau.
Sofyan akan ditahan selama 20 hari pertama di rutan cabang KPK. Sofyan Basir nampak pasrah dan menerima atas penahanan terhadap dirinya.
Sangat disayangkan ya terjadi penahanan terhadap klien saya di bulan puasa hampir terakhir begini.
Jadi sebenarnya kami menginginkan itu nanti setelah Lebaran.
Ya, pertanyaan itu tadi hanya berkisar kurang lebih intinya hanya 3 sampai 4 pertanyaan.
Terutama mengenai 9 kali pertemuan dengan.
Eni dan Yohanes Koco, termasuk dengan Pak Setya Novanto dan juga dengan Idrus Marham.
Tetapi belum sampai kepada substansinya apa.
Sebelumnya Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa saksi untuk tersangka Sofyan Basir, mantan Direktur Utama PT PLN.
Pemeriksaan ini terkait peran dan keterlibatan Sofyan dalam kasus suap proyek kerjasama pembangunan PLTU Riau I.
Senin siang semestinya KPK juga memeriksa Menteri ESDM Ignatius Jonan dan Direktur Utama PT Pertamina Persero sebagai saksi.
Namun keduanya berhalangan hadir karena masih berada di luar negeri.
Kami melakukan pemeriksaan terhadap 5 orang saksi hari ini untuk tersangka SFB.
Penyidik mendalami pengetahuan saksi, termasuk juga dugaan peran dari saksi-saksi ini.
Untuk mendalami dugaan keterlibatan tersangka SFB dalam pokok perkara kasus suap terkait dengan proyek kerjasama PLTU Riau I.
Jadi bagaimana posisi apa yang dilakukan tersangka SFB.
Dan perannya dalam proses penyusunan kontrak kerjasama itu menjadi poin yang kami dalami pada pemeriksaan sejumlah saksi tersebut.